Ratusan pendukung Persib di Tasikmalaya, Jawa Barat Minggu pagi berunjuk rasa menuntut pencabutan sanksi PSSI terhadap Persib Bandung.
Massa yang tergabung dalam aliansi Bobotoh Tasik Melawan ini memblokir jalan dan long march mengitari pusat kota.
Ratusan bobotoh dari berbagai daerah di Tasikmalaya ini melakukan long march mengitari jalan utama pusat kota Tasikmalaya.
Sambil membawa berbagai poster tulisan protes terhadap PSSI, supporter Persib Bandung ini meneriakan yel-yel mendukung Persib sambil menyalakan suar warna-warni di sepanjang jalan.
Mereka juga sempat memblokir Jalan Sutisna Senjaya hingga alun-alun kota Tasikmalaya sambil berorasi mengecam PSSI.
Bobotoh menuding PSSI telah berlaku tidak adil dengan menjatuhkan sanksi yang dianggap terlalu berat.
Dan Aliansi Bobotoh Tasik Melawan juga menuntut Edi Rahmayadi untuk mundur.

Keadilan PSSI terhadap tim kebanggaan kami Persib Bandung yang kami rasa ini sanksi terlalu berat dan tidak adil.